Ya pemirsa, kita akan langsung saja update informasi tentang jumlah korban yang tewas sejauh ini.
Akibat banjir bandang di Garut, Jawa Barat yang sudah bertambah menjadi 23 jiwa.
Dua orang di antara jenazah yang belum ditemukan atau yang sudah ditemukan sampai sejauh ini belum berhasil diidentifikasi petugas.
Jumlah korban tewas banjir bandang Sungai Cimanuk, Garut, Jawa Barat terus bertambah.
Berdasarkan data dari Kodim 0611 Garut, total korban tewas yang sudah ditemukan mencapai 23 orang.
Hingga Rabu malam, dua orang di antaranya belum diketahui identitasnya.
Ya, sementara itu data terbaru korban yang belum ditemukan berjumlah 13 orang.
Terdiri dari 8 laki-laki dan 8 perempuan.
Proses pencarian dihentikan sementara menyusul kondisi lokasi yang mulai gelap.
Petugas TNI difokuskan untuk membantu evakuasi bantuan makanan dan juga pangan untuk korban banjir bandang.
Selain bahan makanan yang siap jadi seperti beras, sepatu, hingga pakaian.
Disediakan juga untuk korban banjir.
Warga di bantaran Sungai Cimanuk rusak parah setelah banjir bandang menerjang.
Dan sementara itu, ratusan pengungsi korban banjir bandang Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Sejauh ini masih terlantar. Korban banjir ini terpaksa menempati halaman.
Serta garasi rumah warga yang ada di sekitar.
Betul, dan dari informasi yang dihimpun oleh tim liputan dan juga para relawan.
Para korban banjir bandang ini sangat butuh tenda, selimut, susu, dan kebutuhan bayi utamanya.
Ratusan pengungsi Kampung Bojong Sudika, Desa Haurpanggung, Kecamatan Tarogong Kidul,
Terpaksa harus tinggal sementara di halaman rumah serta garasi warga yang tidak terkena banjir.
Karena hingga Rabu malam, belum ada tenda maupun lokasi sementara untuk menampung para pengungsi.
Para pengungsi membutuhkan selimut, alas tidur, makanan, serta kebutuhan bayi, terutama susu dan popok.
Sebagian bantuan memang mulai datang, namun belum mencukupi kebutuhan pengungsi.
Untuk Tagana, insya Allah standby untuk penyisiran.
Masih melakukan pencarian ya, Pak?
Pak, kalau daerah yang paling banyak korbannya selain di sini ada lagi, Pak?
Daerah ya, di sekitar hamparan ini aja, Sungai Semang.
Sementara itu, petugas Tagana dan warga masih terus melakukan pencarian di rumah-rumah warga yang terendam.
Di bantaran Sungai Cimanuk saat kejadian.
Air meluap sampai mencapai atap rumah.
Belum ditemukan.
Sudah dicek ke rumah sakit.
Kalau sama keluarganya udah.
Kalau kita sebagai pengurus belum sempat itu.
Keluarganya berusaha menemukan.
Ke rumah sakit.
Tapi data di rumah sakit belum ada.
Ya, belum ada.
Hingga Rabu malam, tercatat 8 orang dari 4 RT dinyatakan hilang.
Sebagian warga kini mendatangi Rumah Sakit Guntur dan RSUD.
Dr. Slamet untuk mendapatkan informasi keluarganya yang hilang.
Ogi Fatuzaman, Garut.
Ya, tidak ada lagi barangkali kalimat atau kata yang lebih pantas untuk menggambarkan duka atau kesedihan.
Bagi para korban yang saat ini berada di Garut, Jawa Barat.
Karena memang they had a big loss hari ini ya.
Di mana di antaranya ada salah satu korban banjir bandang di Garut, Jawa Barat.
Pemirsa, yang sampai harus kehilangan.
Salah satu keluarganya.
Tentu ini dikarenakan.
tentu ini dikarenakan
Banjir bandang tersebut.
Namun ternyata beruntungnya korban bisa lolos dari maut setelah berhasil menyelamatkan diri.
Dan berada di atap dari rumah yang ia miliki.
Duka masih dirasakan Neneng.
Warga Jayawaras, Garut, Jawa Barat.
Ibu ini harus kehilangan dua anggota keluarganya sekaligus akibat banjir bandang.
Anaknya Ferry serta keponakannya Yuningsih tewas terseret banjir bandang Selasa malam.
Jasad mereka baru ditemukan Rabu siang, sekitar 10 km dari lokasi kejadian.
Beruntung, Neneng bersama suaminya lolos dari maut setelah berhasil naik ke atap rumah.
Menurut Neneng, sebelum banjir hujan deras sempat terjadi, meski durasinya tidak lama.
Tiba-tiba air masuk ke dalam rumah dan langsung menyapu seisi rumah.
Beruntung, korban masih terjaga saat kejadian banjir bandang.
Udah tidur, langsung bangun.
Jam berapa itu Bu, seingat Ibu?
tiba tiba air memang langsung ke dalam rumah
Meluap langsung besar.
Rumah Ibu memang ada di bantaran Sungai Cimanuk?
Hancur nggak Bu rumahnya?
Bukan hancur lagi, habis, nggak ada lapak.
Yang meninggal siapa, Bu?
Anak dengan menantu.
Anak sama menantu ibu.
Waktu kejadian memang ada di dalam rumah.
Ibu bisa selamat, gimana ceritanya?
Saya naik ke atas itu rumah.
Selain menelan korban jiwa sedikitnya 20 orang.
Serta 25 lainnya hilang.
Sejumlah fasilitas umum juga sempat lumpuh akibat banjir.
Rumah Sakit Daerah Dr. Slamet Garut.
Serta kantor Polsek Tarogong Kidul juga dihantam banjir bandang.
Bahkan, sejumlah pasien rumah sakit terpaksa harus dievakuasi.
Karena air masuk ke dalam ruang perawatan.
Tim SAR masih melakukan proses pencarian korban hilang.
Yang diduga terbawa arus Sungai Cimanuk.
Deden Rahadian, Garut.
Ya, Ibu Neneng tadi hanyalah satu dari sekian.
Banyak tentunya ya korban dari banjir bandang di Garut ini.
Yang merasakan kehilangan.
Tadi dikatakan sendiri ya.
Di mana Ibu Neneng kehilangan anak dan juga menantunya.
Dan kehilangan rumahnya juga.
Saya tidak bisa membayangkan kesedihan yang sekarang ini.
Dialami oleh Ibu Neneng dan juga korban yang berada di Garut, Jawa Barat.
Tentunya duka bukan cuma milik Garut saja.
Tapi juga duka ini merupakan milik seluruh warga Indonesia.
Yang saat ini menyoroti bencana ini.
Bencana yang terjadi tiba-tiba.
Longsor dan juga banjir bandang yang menyebabkan kehilangan banyak jiwa.
Dan juga saat ini ada.
Ribuan warga yang mungkin sampai sejauh ini mengungsi.
Karena kehilangan tempat tinggal mereka.
Karena beberapa rumah di sana juga harus rusak.
Ada 4 kampung yang rusak di sana.
Kita akan coba melihat lebih jauh lagi di situasi atau di lokasi.
Tepatnya di Garut, terkait bencana banjir bandang yang terjadi di sana.
Sudah ada rekan kami Anissa Pagi.
Produser lapangan CNN Indonesia.
Suasana duka menyelimuti warga.
Dan juga tentunya.
Anda, awak media dan juga para tim penyelamat.
Anda bisa menggambarkan bagaimana
Situasi di sana saat ini?
Ya, Prabu dan Daniar.
Memang ini merupakan pagi yang cukup suram di Garut.
Karena memang warga harus menghadapi.
Bencana banjir bandang.
Dan kemudian pagi ini harus menghadapi pasca banjir bandang.
Karena memang banjir sendiri sudah surut.
Namun tentunya seperti yang tadi
Sudah diberitakan bahwa banyak sekali.
Korban yang berjatuhan
Orang jenazah sudah ditemukan dan.
Dan tentunya rumah-rumah yang hanyut dan gedung-gedung.
Yang kemudian juga terdampak.
Salah satunya selain rumah sakit dan juga pemukiman.
Kita akan langsung melihat seperti apa keadaan sekolah.
Di SMP 3 Trogong Kidul.
Jika Anda lihat sekarang di belakang saya,
Sudah terlihat tembok yang hancur.
Dan tembok yang hancur ini juga sekaligus menutupi.
Akses jalan ke dalam sekolah dan juga.
Di sebelah sekolah, yaitu ada gang.
Yang merupakan akses warga menuju ke rumah sakit.
Dan juga pemukiman.
Jika Anda lihat dua sisi dari tembok.
Yaitu tembok rumah sakit dan juga.
Tembok sekolah hancur karena banjir bandang.
Dan kita lihat di belakang kegiatan.
Belajar mengajar memang dihentikan dari kemarin.
Namun di sekolah sendiri.
Para siswa dan juga guru dan juga kepala sekolah.
Sedang bergotong royong untuk membersihkan.
Banjir yang kemarin menggenang setinggi 1 meter.
Saya akan langsung ajak Anda untuk melihat keadaannya.
Dan juga berbincang-bincang bersama kepala sekolah.
Selamat pagi, Bapak.
Pak.
Bapak, selamat pagi Bapak. Iya.
Bapak, saya ingin bertanya mengenai keadaan di sekolah.
Bisa diceritakan bagaimana kemarin saat terjadi?
Banjir bandang di sekolah.
Jalannya cerita ini mulai dari malam Rabu.
Saya juga Bapak Ibu guru.
Sebagai warga sekolah SMP 3 Tarogong Kidul.
Sekitar 12.30 malam.
Malam Rabu ini ke sini memang ternyata luar biasa.
Airnya memang sudah surut.
Namun kerusakan-kerusakan untuk infrastruktur SMP 3 Tarogong Kidul Kabupaten Garut ini.
Mulai dari pintu gerbang jebol.
Kemudian pintu-pintu ruang belajar juga jebol.
Dengan demikian ini berpengaruh kepada.
Meja, kursi, papan tulis juga ya rusak.
Yang saya dengar juga kemudian ada perpustakaan ya Bapak.
Perpustakaan dan juga alat-alat elektronik?
Selain daripada itu ada genset, ada sound mixer juga, perpustakaan.
Rusak karena lumpur dan juga sebagian ada yang terseret arus.
Yang memisahkan antara sekolah dengan masyarakat.
Kemudian sekolah dengan Rumah Sakit Dr. Slamet Kabupaten Garut itu jebol.
Kurang lebih 120 meter.
Sehingga kemarin tampak ada mobil yang diparkir.
Sebanyak 4 mobil, 4 unit mobil roda 4.
Ini yang pindah ke area sekolah.
Herannya itu luar biasa.
Sebetulnya itu diparkir di sekitar UGD Rumah Sakit Dr. Slamet.
Nah, ini dapat digambarkan bagaimana keparahnya sekolah.
Sehingga siswa itu kemarin diliburkan.
Hari ini juga sebetulnya diliburkan dari KBM dan PBM.
Tapi aktivitas siswa itu diminta oleh kami.
Itu pun yang bisa kira-kiranya dikerjakan oleh siswa.
Yang tidak bisa dikerjakan oleh siswa oleh Bapak Ibu guru.
Apa saja agendanya berarti hari ini, Pak?
Yang akan dilakukan di SMP.
Ini akan membersihkan ruang belajar yang
Yang pokok itu ruang belajar.
Sehingga mudah-mudahan besok itu bisa aktivitas belajar KBM dan PBM bisa berjalan.
Jadi rencana memang besok akan berjalan ya Bapak.
Apa saja yang dibutuhkan oleh SMP 3 Terogong ini, Bapak, untuk menunjang kegiatan belajar mengajar?
Yang dibutuhkan oleh koleksi buku pelajaran.
Karena buku yang biasa digunakan di perpustakaan oleh para siswa itu.
Ya, tadi juga sudah disampaikan.
Dan rusak karena lumpur dan sebagainya.
Ya, terima kasih Bapak atas informasinya.
Itu dia yang saya dapatkan informasi dari Kepala Sekolah SMP 3 Terogong Kidul.
Memang keadaan banjir bandang sudah surut.
Namun untuk hari ini akan difokuskan kepada pembersihan sekolah agar kegiatan belajar mengajar akan kembali.
terima kasih yang dapat saya laporkan dari garut kembali ke parstudio
Baik, itu dia Anissa Pagi melaporkan langsung dari Garut, Jawa Barat.
Dari salah satu sekolah yang terdampak.
Jadi kita bisa simpulkan di sini.
Tidak cuma rumah warga.
Tapi juga bagaimana infrastruktur yang akhirnya terdampak banjir sampai sejauh ini.
Bahkan ada rumah sakit yang akhirnya tidak bisa melayani masyarakat.
Membutuhkan bantuan dalam hal ini karena ya itu rusak parah.
Tadi sama-sama kita sama saksikan ya.
Kita lihat bagaimana sekolah seperti itu pun sudah hancur.
Atau rusak sehingga membuat para siswa didatangkan untuk membantu dalam membersihkan sekolah.
Agar kegiatan belajar mengajar bisa dimulai kembali.
Namun jelas jika sekolah sudah seperti itu, saya tidak bisa membayangkan bagaimana rumah-rumah dari para siswa yang berada di sekolah.
Dan juga bagaimana perasaan para siswa ini ketika sekolah dan mengetahui bahwa tidak ada lagi rumah.
Atau ada kerabatnya yang meninggal dunia dikarenakan wabah banjir bandang ini.
Nah, ini juga tentunya menggerakkan hati kita semuanya, seluruh masyarakat Indonesia untuk memberikan bantuan ya.
Ada banyak sekali cara untuk membantu bagi saudara-saudara kita yang ada di Garut, Jawa Barat.
Dengan banyak cara lewat online ataupun juga banyak lagi kegiatan sosial lainnya.
Betul, bukan cuma materi, tapi juga bisa barang atau mungkin tenaga yang bisa kita berikan.
Karena juga ada beberapa relawan yang akhirnya berkumpul untuk membantu.